Banjir bandang akibat luapan Sungai Pematang Cisurupan.
Menerjang puluhan rumah di Dusun Cisurupan, Kabupaten Sumedang, Jawa Barat pada Sabtu petang.
Terjangan banjir bandang ini bahkan merusak beberapa rumah yang dilalui aliran banjir.
Akibat banjir bandang tersebut, warga pun panik.
Berusaha menyelamatkan diri keluar rumah dan tidak berani kembali ke rumah.
Menurut Ketua RT setempat, banjir disertai lumpur menerjang sebanyak 3 kali.
Data sementara sebanyak 10 rumah terkena dampak, 4 di antaranya mengalami kerusakan.
Akibat curah hujan yang tinggi, di mana.
Air itu semua pada meluap, sebagaimana diketahui bersama bahwa.
Cimanggung atau Parakan Muncang semua pada dasarnya adalah air cukup tinggi.
Pada saat kejadian, tanggul itu tidak mampu nahan lagi.
Jebol menghantam satu buah rumah.
Hingga terjadilah longsoran tanah masuk.
Hingga saat ini belum ada laporan korban jiwa.

Setinggi 30 hingga 50 cm merendam Jalan Raya Sapan, Kecamatan Bojong Soang, Kabupaten Bandung.
Banjir akibat luapan air Sungai Cikeruh dan Sungai Citarik ini terjadi sejak Sabtu petang.
Pasca diguyur hujan deras selama hampir 2 jam.
Akibatnya arus lalu lintas di jalan alternatif penghubung antara kota dan Kabupaten Bandung ini nyaris lumpuh.
Banyak pengendara memilih untuk memutar arah dan mencari jalan lain yang lebih aman.
Banjir sering terjadi di kawasan ini pasca hujan deras turun.
Sedimentasi yang sudah tinggi di dua anak Sungai Citarum disebut menjadi penyebab terjadinya banjir di kawasan ini.
Hujan dari daerah Majalaya.
Kan tadi dari pecahnya jam 2, hujannya besar.
Ini ke sini hujannya sekitar jam 4-an lah.
Jadi banjir ya?
Luapannya luapan sungai apa?
Dari Sungai Citarum.
Warga berharap adanya langkah serius dari pemerintah dalam menyelesaikan persoalan banjir di kawasan ini.
Tim Liputan, CNN Indonesia.